Ya, polemik tes wawasan kebangsaan terus berlanjut di saat yang sama.
Hari ini KPK dan juga BKN mengumumkan 51 pegawai KPK akan diberhentikan atau tidak bisa mengikuti diklat lanjutan karena sudah merah begitu dari hasil tes TWK-nya.
Sementara upaya perlawanan 75 pegawai KPK yang tidak lolos tes TWK saat ini sampai ke Komnas HAM.
Benarkah TWK mengandung unsur pelanggaran HAM dan apa yang ingin dicapai dari pelaporan 75 pegawai KPK ini ke Komnas HAM?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan tiga narasumber yang sudah bergabung.
Saya akan sapa ada Mas Khairul Anam, Komisioner dari Komnas HAM. Cak Anam, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi.
Waalaikumsalam. Ada Bang Arsul Sani, anggota DPR Komisi 3, fraksi P3. Bang Arsul, selamat malam.
Selamat malam, Assalamualaikum Renhat.
Waalaikumsalam. Saya juga akan sama Bang Muhammad Isnur, Ketua Advokasi YLBHI. Bang Isnur, selamat malam.
Selamat malam, Assalamualaikum, Bang Reinhard.
Ya, kita membahas kemudian lagi masih soal polemik dari hasil tes wawasan kebangsaan di KPK yang masih berlanjut.
Tadi juga sudah ada pengumuman dari Konpers, dari KPK dan juga BKN yang menyatakan bahwa 23 masih bisa mengikuti diklat.
Tapi sisanya kemudian tampaknya akan diberhentikan karena tidak memenuhi syarat.
Sudah merah tadi bahasanya dari Wakil Ketua KPK.
Tapi sebelum sampai ke situ saya mau ke Bang Isnur dulu.
Ini kan ada pelaporan ya, Bang Isnur, ke Komnas HAM.
Ada 8 poin, beberapa di antaranya saya bacakan, misalnya pembatasan pemikiran pegawai, ketidakadilan hubungan kerja,
Pertanyaan-pertanyaan yang tendensius, hak berserikat dibatasi begitu misalnya.
Atau bahkan pelanggaran membela HAM.
Dalam hal ini adalah Novel Baswedan.
Apa yang ingin dicapai sebetulnya Bang Isnur dengan melaporkan TWK ini ke Komnas HAM?
Kita ingin melapor ke Komnas HAM bahwa dalam proses ini ada banyak kejanggalan.
Ada banyak proses yang kami nilai ini adalah syarat dengan pelanggaran HAM.
Misalnya gini, dalam pengaturan saja yang pertama.
Jelas kalau kita baca Undang-Undang Dasar 28J jelas mengatur.
Kalau mau membatasi hak asasi manusia itu harus dengan undang-undang.
nah sekarang kita lihat di undang undang sembilan belas dua ribu sembilan
Bahkan juga ada di PP apa namanya yang turunannya.
Itu nggak.
Ada tentang TWK ini.
Jadi tiba-tiba KPK membuat perkom sendiri.
Dia mengatur sendiri yang nggak diatur oleh undang-undang sama PP.
Jelas ini melanggar konstitusi, melanggar undang-undang.
Tadi yang Bu Renhat sampaikan, peraturan-peraturan pertanyaan tentang pelecehan perempuan,
Kemudian tentang tindak sudah orang 17 tahun bekerja.
Tiba-tiba diberhentikan karena asesmen peralihan.
Ini jelas melanggar undang-undang dasar ya.
Harus ada perlakuan yang adil dalam hubungan kerja.
Dan banyak lagi yang lain.
Ketentuan-ketentuan di konstitusi itu yang dilabrak.
Makanya oleh MK jelas dipertimbangkan dalam putusan nomor 70.
Itu MK jelas memberikan syarat.
Tidak boleh peralihan ini merugikan dalam bentuk apa pun ya.
Bagi pekerja-pekerja ini.
Orang sudah 17 tahun, ada yang 2 tahun paling sedikit.
Itu kemudian terzalimi oleh proses ini.
Nampak kami melihat ada upaya sistematis.
Untuk menyingkirkan mereka gitu.
Dengan tes tes yang tidak jelas tolak ukurnya.
Sangat cepat prosesnya, tertutup.
Dan bahkan kalau ditanya, Anda siapa yang ngetes?
Dari lembaga mana?
Itu sama sekali nggak mau terbuka kepada yang apa namanya yang diwawancarai.
Oke, meskipun tadi Kepala BKN dalam konvers juga sudah menyatakan bahwa
Tidak ada undang-undang yang dilanggar dari TWK ini.
Termasuk juga dari putusan Mahkamah Konstitusi.
Justru ini sudah mengacu kepada undang-undang ASN dan juga undang-undang KPK.
Iya, kalau kita baca Undang-Undang KPK.
Di situ nggak ada tes.
TWK-nya.
Atau di undang-undang ASN pun dalam proses peralihan.
Nggak ada peraturannya.
Jadi ini sebenarnya perkom ini ngada-ngada.
Dia muncul sendiri.
Di undang-undang KPK nggak ada.
Di undang-undang ASN nggak ada.
Makanya presiden sendiri sudah me-warning ya.
Hati-hati ini jangan sampai menjadi untuk menghentikan.
Memberhentikan atau memecat gitu.
Kan sudah ada pelaporan juga ke Ombudsman.
Jadi kalau kemudian membawa ini ke Komnas HAM.
Apa yang diharapkan dari Komnas HAM?
Atau apa yang diinginkan sebetulnya dari teman teman YLBHI?
Atau mungkin juga mewakili ke-75 pegawai KPK?
Ya, ombudsman itu akan menemukan maladministrasi dalam proses.
Baik dalam proses di awal.
Dia bagaimana mengadakan perkom ini.
Proses tesnya dan lain-lain.
Kalau Komnas HAM akan menemukan bagaimana di sana ada.
Apakah ada abuse of process dan lain-lain.
Dalam karena prinsip-prinsip hak asasi manusia.
Kita tahu bagaimana sebenarnya.
Komnas HAM juga telah menemukan dalam kasus kasus lain.
Bahwa banyak sekali pelanggaran HAM.
Dan kasus Novel sebelumnya juga Komnas HAM telah menetapkan bahwa.
Sebagai pejuang anti korupsi.
Sebagai pejuang yang bergerak di anti korupsi.
Mereka adalah bagian dari pembela HAM.
Nah, kami meminta Komnas HAM untuk memberikan perlindungan.
Kepada mereka yang selama ini berjuang.
Agar diproteksi bagaimana hak asasi manusianya.
Jangan sampai mereka sebagai warga negara dan juga sebagai pejuang.
Sebagai selama ini.
Bergiat dalam anti korupsi.
Dilanggar hak asasi manusianya.
Oke, sebelum saya akan ke Cak Anam dari Komisioner Komnas HAM.
Saya mau ke Bang Arsul dulu.
Bang Arsul, kita sudah sering ya membahas kemudian polemik.
Pegawai KPK ini, tes TWK ini.
Dan kemudian sekarang masuk ke babak baru.
Ada pelaporan ke Komnas HAM.
Sampai kemudian tadi sudah ada pengumuman juga dari.
Dari KPK dan juga BKN.
Tapi ada tanggapan tidak ketika kemudian.
Upaya perlawanan terhadap hasil tes TWK ini.
Kemudian sekarang sudah sampai di Komnas HAM.
Diadukan ke Komnas HAM.
Bahkan dinilai tadi oleh Bang Isnur misalnya.
Ada kejanggalan, ada pelanggaran HAM.
Melanggar undang-undang dasar.
Ya, saya terus terang agak kaget tadi ya.
Dengan pengumuman yang disampaikan oleh pimpinan KPK.
Dari apa yang disampaikan oleh Pak Alex Marwata tadi.
Kemudian di ruang publik.
Timbul kesimpulan bahwa.
Apa yang disampaikan presiden.
Yang tertuang dalam pernyataan presiden itu tidak di.
Ya, jadi wajar kalau ada seperti itu.
Nanti pun di Komisi tiga.
Ketika pada saat rapat dengar pendapat.
Tentu akan kami pertanyakan juga.
Kalau kritik saya.
Disampaikan oleh Pak Alex Marwata.
Ada 54 yang nilainya.
Merah. Merah itu berarti bisa diperbaiki lagi soal wawasan kebangsaannya.
Dia berbeda pandangan.
Kalau tentang perlu tidaknya wawasan kebangsaan dengan Mas Ija.
Lah kalau kita lihat.
Berhadapan dengan orang yang radikal.
Yang orang teroris saja.
Dia melakukan upaya-upaya perubahan.
Karena itu di dalam Undang-Undang 5 tahun 2008.
Pemberantasan tindak pidana teroris itu.
Untuk melakukan apa yang disebut.
Dengan kesiapsiagaan nasional.
Terwujud dalam dua program.
Pertama itu adalah.
Deradikalisasi bagi yang sudah terpapar dengan paham radikal.
Dan kemudian kontraradikalisasi.
Bagi yang belum terpapar.
Dari semangat politik hukum yang diletakkan.
Dalam undang-undang terkait.
Maupun dalam konteks.
Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2009.
Memang mestinya tidak kemudian langsung diakhiri.
Katakanlah saya mau berasumsi.
Ada yang radikal.
Ini saya berasumsi loh ya.
Maka yang harus dilakukan seperti yang digariskan oleh Presiden Jokowi. Ya.
Harus dilakukan pembinaan lebih dulu.
Yang suka ada bercandaan itu istilah.
Tapi tidak langsung kemudian.
Kesan yang terjadi adalah binasaan.
Hukum yang diletakkan oleh pembentuk undang-undang.
Ketika kami membahas.
Revisi Undang-Undang KPK yang kemudian menghasilkan undang-undang.
Nomor 19 tahun 2000.
Itu memang semangatnya.
Semangat untuk dalam istilah populernya itu alih.
Bukan seleksi ulang. Ya.
Itu di pasal 69.
Diangkat jadi ya.
Aparatur sipil negara.
Kalau semangatnya adalah ulang untuk yang memenuhi syarat itu kemudian.
Katakanlah dikeluarkan.
Politik hukumnya akan tertuang dalam norma undang-undang yang berbunyi.
Akan diseleksi ulang.
Untuk menjadi ASN.
Itu Mas Rehat.
Jadi Anda melihat.
Seharusnya tidak perlu ada pemberhentian terhadap 51 pegawai KPK yang dinyatakan tidak lolos.
Atau merah tadi bahasanya.
Terhadap putusan ini?
Harusnya bagaimana menurut pandangan Anda, Bang Arsul?
Policy dasar yang disampaikan oleh Presiden Jokowi. Ya.
Teknisnya seperti apa?
Saya pernah menyampaikan juga di CNN TV Indonesia ini.
Kalau urusannya wawasan kebangsaan ya.
Kementerian dan lembaganya.
Bagaimana kemudian membuat.
Bersama yang melibatkan lembaga.
Jadi anggota DPR itu.
Dulu dilakukan uji wawasan kebangsaan selama 3 minggu.
Dan kita tidak keberatan dengan soal itu ya.
Kalau mau ditanya.
Apa kita ini belum.
Pancasilais atau berwawasan kebangsaan.
Ya tentu kita bisa berdebat soal itu.
Tetapi ya sudah lah.
Itu kita terima sebagai bagian dari ikhtiar negara ini.
Sensus bernegara kita.
Dan paham-paham kenegaraan kita yang kita sepakati.
Baik, Bang Arsul, saya mau dengar nanti kemudian pandangan Anda.
Ketika ada upaya.
Dalam tanda kutip perlawanan ya.
Dari 75 pegawai KPK ini.
Ke ombudsman.
Kemudian sampai ke Komnas HAM.
Bagaimana Anda melihat soal itu?
Termasuk saya juga akan tanya ke Cak Anam.
Kajian atau sikap yang akan diberikan Komnas HAM.
Berkaitan dengan laporan ini.
Tapi kita bahas di segmen berikutnya.
Kita harus break, kami akan segera kembali.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
masih bersama saya reinhard sirait
Saya akan ke Ca Anam.
Kalau begitu dari Komisioner Komnas HAM.
Cak Anam, di luar hasil.
Yang dinyatakan memang tidak mungkin akan berlanjut kembali.
Dan juga 23 yang akan dibina lagi.
Dari hasil tes TWK ini.
Tapi sudah ada laporan.
Apakah TWK ini benar benar mengandung unsur pelanggaran HAM?
Bagaimana respon dari Komnas HAM, Cak Anam?
Karena kabarnya akan ada tim juga yang akan dibentuk.
Ya, tim sudah dibentuk.
Jadi kemarin langsung kami bentuk timnya.
Tadi kami langsung juga rapat.
Dari jelasan yang diberikan oleh teman-teman.
Pegawai KPK dan hukumnya.
Kami sudah mendalami dengan beberapa fase.
Kelas pertama kami kepingin memang mengkonfirmasi soal hukum.
Itu yang pertama.
Jadi berbagai polemik soal prosedur hukum.
Tafsir hukumnya dan lain sebagainya.
Yang kedua adalah soal.
Prosedur bagaimana berlangsung.
Karena ada beberapa informasi ke kami.
Baik dari teman teman pegawai KPK maupun kuasa hukumnya.
Maupun juga kami baca di media.
Ada soal-soal di prosedur baik sebelum dilaksanakan.
Ketika dilaksanakan dan akan dilaksanakan.
Ini ada berbagai informasi.
Nah, ini memang kami akan telusurin.
Apakah demikian informasinya ataukah tidak.
Kedua konteks ini memang.
Kalau dikatakan apakah erat hubungannya dengan soal hak asasi manusia, erat.
Karena soal prosedur itu selalu.
Terikat pada.
Fairness dan lain sebagainya.
Yang itu salah satu pilar hak asasi manusia.
Yang lain adalah.
Soal substansinya ini.
Sebagai konstruksi yang di apa.
Yang disematkan untuk menguji.
Apakah orang orang ini memiliki wawasan kebangsaan?
Komitmen kebangsaan dan lain sebagainya.
Apakah memang dikonstruksikan
Sesuai dengan kaedah-kaedah hak asasi manusia.
Kebangsaan kita ataukah gimana?
Atau kami ingin tahu.
Substansi itu lahir dari apa?
Dan persepsinya bagaimana?
Karena pertanyaan-pertanyaan itu.
Kami juga mendapatkan informasi bahwa lahir.
Sebelum ada proses wawancara.
Termasuk di dalamnya adalah.
Proses dalamnya yang secara substansial.
Berhubungan dengan beberapa lembaga yang
Dalam konteks kerja kerja wawancara yang profesional.
Nah, yang ketiga.
Kontekstualitas dari peristiwa ini sendiri.
Karena misalnya tadi Mas Isnur.
Persis yang dikatakan oleh Mas Isnur.
Di dalam Komnas HAM misalnya.
Ini yang disasar adalah ABC.
Misalnya begitu. Nah, ini juga kami akan telusurin.
Hingga apa? Membuat terangnya peristiwa.
Apakah memang ini soal yang ditujukan untuk kebaikan KPK?
Sehingga pemberantasan korupsi jadi semakin lama semakin baik.
Ataukah untuk tujuan-tujuan yang lain seperti dituduhkan.
Nah, itu satu.
Satu klaster yang tadi kami dalami.
Kami siapkan untuk.
Dan mendalami teman teman pegawai sendiri.
Baik pegawai yang 70.
Terus sekarang jadi 50.
Maupun pegawai yang lain.
Tidak masuk dalam kategori itu.
Termasuk juga nanti akan kami dalami ke pimpinan KPK.
Termasuk juga ke.
Holder yang lain yang masuk dalam proses ini.
Nah, yang lain adalah begini.
Kontekstualitas juga kami mendalami persis.
Yang dikatakan oleh Pak Arsul misalnya.
Apakah memang wawasan kebangsaan ini menjadi indikator penting untuk cek.
Orang layak atau enggak dalam KPK.
Jangan sampai ada unsur diskriminasi.
Beberapa lembaga universitas.
Radikalisme, ekstremisme, intoleransi, dan lain sebagainya juga.
Mengeluarkan hasil riset dan kajian.
Yang mengatakan misalkan di beberapa departemen.
Di beberapa BUMN.
Itu juga mengalami nasib yang sama.
Sikap intoleransi dan sebagainya.
Apakah tindakannya sama? Misalnya begitu.
Dengan yang dilakukan oleh mereka? Kan tidak.
Yang mereka lakukan adalah.
Bagaimana mengkit satu mekanisme.
Create satu wacana kebangsaan.
Sehingga semua orang memiliki dedikasi yang sama.
Terhadap negara ini, terhadap bangsa ini.
Yang menghargai sikap-sikap yang berbeda.
Yang majemuk, yang Bhinneka Tunggal Ika.
Yang Pancasilais dan sebagainya.
Nah, ini juga mau kita lihat gitu.
Apakah ini menjadi sesuatu yang besar atau tidak.
Nah, di sisi yang lain.
Ini di luar konteks.
Apa yang mau kita lakukan.
Itu saya menarik dengan apa yang dikatakan oleh Pak Arsul.
Soal arahan presiden tadi.
Dalam undang-undang ASN itu salah satu.
Pembina tertinggi aparatur birokrasi negara itu ya presiden.
Sebenarnya arahan memang harus dijalankan dengan baik gitu.
Nah, harusnya memang secara internal.
Kalau memang ada catatan.
Bukan berarti harus memecat gitu ya.
Tapi ini dalam konteks Ya. Baik, Cak Anam.
Dalam konteks fakta kami akan telusurin semua.
Sehingga ada terangnya peristiwa.
Dan ini kalau memang ada yang baik.
Kita ambil kebaikannya.
Kalau ada yang buruk ya jangan berulang kembali.
Cak Anam, sejauh yang Harapannya memang semua pihak.
Termasuk pimpinan KPK.
Itu mau kooperatif.
Gunakan kesempatan berjumpa dengan Komnas HAM.
Memberikan penjelasan sekomprehensif mungkin.
Terutama soal bagaimana caranya.
Apa konteksnya, dan lain sebagainya.
Karena pasti akan kami dalami dan kami klarifikasi.
Pihak dan dengan instrumen hukum yang memang kita akui bersama.
Oke, termasuk apakah nanti Komnas HAM akan memanggil
Mendalami langsung ke Ketua KPK Firly Bahuri, Cak Anam?
Ya, ke pimpinan KPK, terus.
Kan di KPK juga ada dewan pengawas.
Gimana kontribusinya dan sebagainya.
Termasuk ke BKN, kenapa ada situasi seperti ini.
Apa perangkatnya yang digunakan dan lain sebagainya.
Apakah ini memang digunakan dengan tujuan tertentu?
Atau tujuan memang semata-mata untuk peningkatan satu kelembagaan.
Dan sebagainya, apa ukurannya.
Karena memang informasi yang kami dapat kemarin.
Dari teman-teman KPK yang datang.
Didampingi oleh kuasa hukum.
Yang harusnya memang maksimal 30 sampai 45 menit.
Jadinya hampir 1,5 jam.
Itu memang saya dalami.
Saya beberapa pertanyaan.
Misalnya begini pertanyaannya.
Apakah ini berhubungan erat dengan wadah kepegawaian?
Misalnya karena beberapa orang yang jadi pengurus.
Itu mendapatkan perlakuan khusus dalam narasi itu.
Itu kami tanya, kami dalami.
Nah, ini nanti kami konfirmasi ke berbagai pihak.
Yang memang melakukan proses wawancara.
Apakah betul misalnya ada pertanyaan pertanyaan.
Yang seperti yang kita baca di publik.
Ya itu nanti juga akan kami tanyakan.
Termasuk misalnya begini.
Kerahasiaan orang yang melakukan wawancara.
Karena Komnas HAM sebagai lembaga yang mirip dengan KPK.
Kami 7 orang wawancara yang profesional.
Misalnya yang juga menjelaskan bahwa.
Saya ini memang profesinya adalah CD misalnya.
Sehingga orang tahu.
Artinya, oh ini memang apa namanya orang profesional di bidangnya.
Kalau wawancaranya oleh Pak Arsul.
Jadi akan semakin bagus.
Dari Anda saya mau ke Bang Arsul lagi.
Bang Arsul, apakah menurut Anda perlu
Ke-75 pegawai KPK ini melaporkan ke Komnas HAM.
Sesuai dengan tadi dugaan dugaan ada pelanggaran HAM.
Di balik TWK ini?
Buat saya ketika kemudian yang 75 itu melapor ke Komnas HAM.
Sebelumnya ke Ombudsman.
Sebelumnya juga kecewa.
Saya kira itu sudah merupakan saluran yang benar.
Kalau mereka melapor ke tempat yang tidak benar.
Atau hanya demo-demo saja.
Malah itu tidak pas.
Tetapi kalau lapor ke lembaga-lembaga, mana
Misalnya kalau ke Komnas HAM.
Karena merasa asas terlanggar itu sudah pas.
Katakanlah baik teman teman pimpinan KPK, Dewas, atau BKN.
Kalau diundang, diminta keterangan oleh Komnas HAM.
Kepolisian baik di Mabes maupun di Polda Metro Jaya.
Diundang oleh Komnas HAM datang dalam peristiwa penembakan kilometer 50.
Jadi di sana kemudian terbangun.
Terhadap kewenangan masing masing kelembagaan.
Jangan nanti juga tidak datang.
Saya cuma ingin berpesan itu.
Dan yang dilakukan itu sepanjang.
Itu masih dalam kewenangan lembaga itu benar.
Yang tidak benar kalau kemudian ini dibawa ke
Misalnya Mahkamah Internasional.
Atau ke Amnesty International itu nggak pas.
Saya malah menyampaikan barangkali.
Perlu perwakilan dari teman-teman itu mohon bertemu dengan presiden.
Ya, itulah.
Supaya juga bisa mendapatkan penjelasan langsung ya.
Apa yang sebetulnya ya.
Menjadi arahan dasar presiden lebih jelas lagi.
Itu haknya saja sebagai warga negara.
Tapi Bang Arsul secara pribadi Anda melihat tidak bahwa
Memang TWK ini ada pelanggaran HAM di dalamnya.
Dan juga dari sisi peristiwanya. Pertanyaan-pertanyaannya.
Kemudian juga ada ketidakadilan hubungan kerja.
Saya pertama menegaskan kembali.
Wawasan kebangsaan itu dalam konteks untuk memastikan aparatur sipil negara.
kita itu punya paham-paham kenegaraan yang benar.
Yang kita sepakati, menghormati, memegang teguh konsensus konsensus bernegara kita itu iya.
Jangankan untuk menjadi ASN.
Saya mau cerita ya, tahun 90 ketika saya mau diangkat sebagai advokat.
oleh Menteri Kehakiman, dia dilitsus dulu.
Itu enggak, menurut saya pertanyaannya juga kurang lebih sama.
Tetapi seperti yang disampaikan oleh Mas Anam tadi.
Yang wawancara itu memperkenalkan diri.
Saya mayor ini bertugas di Laksusda Jawa Tengah, bla bla.
Itu semua transparan.
Dan pertanyaannya tidak personal.
Saya ingat betul pada saat itu tanya tentang.
Pendapat saya tentang jilbab yang waktu itu mulai marak.
Pendapat saya ditanya tentang revolusi Islam Iran.
Tentang Ayatollah Khomeini.
Hal-hal yang sensitif juga pada saat itu.
Bahkan saya ditanya juga pendapat saya dengan Bung Karno.
Pada saat itu kan kira-kira.
Kalau kita bicara Muji Bung Karno itu kan bukan waktu yang pas tahun 90-an.
Tapi saya nganggapnya itu wajar.
Jadi saya tidak mempersoalkan wawasan kebangsaan.
Tetapi sekali lagi kalau ada benar pertanyaan pertanyaan yang sifatnya.
Kemudian menjurus ke sangat personal.
Hemat saya tepat.
Kalau benar ada pertanyaan misalnya.
Anda sholat subuh pakai kunut apa tidak?
Itu tidak pas.
Tapi kalau ditanya misalnya.
Pemahaman keislaman Anda terhadap perbedaan praktek beragama itu boleh saja.
Jadi sekarang adalah PR bagaimana membuktikan ada pertanyaan-pertanyaan.
Yang sangat sifatnya personal yang tadi juga disampaikan oleh Bang Arsul.
Apakah itu bisa dibuktikan?
Bang Isnur, kita jawab nanti di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali.
Bagaimana kemudian membuktikan bahwa ada secara substansi ya.
Yang tadi juga sudah disampaikan juga oleh Cak Anam.
Kemudian juga disampaikan juga oleh Bang Arsul.
Pertanyaan-pertanyaan yang sifatnya sangat personal tadi itu misalnya.
Atau yang memang dirasa memang itu tidak wajar bahkan bisa melanggar HAM?
Ya, puluhan orang yang mengadu kepada kami.
Mereka punya pernyataan semua.
Ini bukan satu dua orang.
Tapi puluhan mengalami yang sama.
Misalnya ada Mbak Tata.
Dia Gus Durian dulunya.
Asisten pribadi Mbak Alisa Wahid.
Anak kiai juga ditanya.
Kenapa belum menikah juga?
Apakah masih punya hasrat?
Kayak gitu.
Kalau pacaran dengan siapa?
Jadi kalau tadi mengutip Bang Arsul.
Bahkan pertanyaan ini.
Dibandingkan litsus di zaman Orde Baru.
Kalau di zaman Orde Baru saja.
Orang yang masih mengenalkan diri siapa.
Di sini enggak.

beberapa orang yang datang

Datang beberapa semacam diintelin gitu ya.
Di rumah masing-masing.
Ditanya dia ngajar ngaji.
Siapa yang diajarin.
Surat-surat apa yang diajarin.
Itu sampai sedemikian rupa personal.
Ditanyakan kepada orang-orang ini.
Ini adalah bagian dari menurut saya.
Penghukuman tanpa kesalahan.
Kalau misalnya pekerja ya buruh Mas Renhat di pabrik.
Itu kan jelas.
Orang mau dipecat tuh ada peringatan dulu.
Dia melanggarnya melanggar apa?
Apakah dia melanggar etik?
Orang-orang ini kan nggak pernah dituduh kesalahannya apa.
Perbuatan melanggar nyata nggak pernah ada persidangan untuk mereka.
Nggak pernah ada pemeriksaan untuk mereka.
Jadi mereka dipecat tanpa kesalahan.
Ini lebih buruk dan tragedi dalam kebangsaan kita ya.
Menyingkirkan tugas negara.
Menyingkirkan para orang-orang yang penuh dedikasi kepada negaranya.
Cara-cara yang kasar dan cara-cara yang seperti ini gitu.
Dan tentu saya sebenarnya agak kasihan dengan Presiden Jokowi ya.
Pak Jokowi dengan sangat gamblang pidato gitu ya.
Memberikan arahan yang sangat jelas kok dicuekin.
Jangan-jangan ini ada perintah yang lebih tinggi dibanding Pak Presiden gitu.
Dan juga kita sangat khawatir Pak Bang Arsul.
Ini kan tadi Bang Arsul cerita.
Anggota DPR punya maksud tujuan yang dimaksud oleh undang-undang.
Nah, ini jauh dari semangat yang dibuat oleh undang-undang.
Dan juga MK telah menggarisbawahi.
MK telah mempertimbangkan.
Jadi ini sudah menginsubordinasi ke presiden.
Sudah menantang putusan MK.
Dan bertentangan dengan maksud dan tujuan di undang-undang ini sendiri.
Begitu, Bang Reinhardt.
Bang Isnur, setelah kemudian melapor ke Ombudsman,
Kemudian juga ke Komnas HAM.
Sejauh mana lagi kemudian?
Upaya dalam tanda kutip perlawanan ini.
Mewakili mungkin sejumlah pegawai KPK akan terus dilakukan.
Apakah yang tadi juga sempat disampaikan oleh Bang Arsul?
Kalau perlu bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Iya, kemarin tuh ada 74 guru besar.
Mengirimkan surat ke Pak Jokowi.
Jadi bukan hanya pegawai ini yang sangat khawatir.
Para guru besar pun sangat khawatir.
Dan mereka meminta bertemu dengan Pak Jokowi.
Tadi masukan Bang Arsul sangat berharga.
Tentu ini kami akan sampaikan kepada para pegawai.
Agar mereka bisa bertemu dengan Pak Jokowi.
Mudah-mudahan Pak Jokowi mau menemui para pegawai ini.
Tentu ini masukan yang berharga.
Kami akan sampaikan.
Para pegawai ini juga akan audiensi ya.
Memohon kepada Komisi 3, kepada DPR.
Untuk bisa bertemu juga.
Terima kasih, Bang Reinhardt.
Sebelum saya akan ke Canam, saya ke Bang Arsul lagi.
Bang Arsul, bagaimana? Sekarang pengawasan Komisi 3 seperti apa?
Karena kan undang-undang ini kan juga dulu Bang Arsul yang.
Menginisiasi juga menggagas.
Tapi kemudian praktiknya akan menjadi seperti ini, Bang Arsul.
Ya tentu kan pengawasan Komisi 3 itu.
Kan kita memberikan catatan-catatan, sorotan-sorotan ya.
Tentu Komisi 3 tidak bisa kemudian menghentikan.
Eh, Anda berhenti karena begini kan tidak.
Tetapi dari apa yang kemudian kita lihat, kita temukan.
Nanti di dalam rapat konsultasi DPR.
Dengan presiden pada saat pimpinan.
Ketemu dengan presiden tidak tertutup.
Kemungkinan ini kemudian di.
Sampaikan juga ya.
Dan tentu di luar forum forum rapat resmi.
Saya lihat ya, kami yang di DPR beberapa itu juga mencoba mencari jalan.
Nah, tentu tidak bisa saya sampaikan di sini ya secara terbuka.
Tapi kalau tadi Mas Nur menyampaikan.
Ada yang teman-teman ingin katakanlah baik.
Misalnya bertemu dengan pimpinan DPR atau Komisi 3.
Ya silahkan saja.
Itu bagian dari warga negara.
Saya kira yang aspirasinya patut untuk kita dengar.
Oke, baik. Saya terakhir ke Cak Anam.
Cak Anam akan seperti apa?
Kemudian nanti Komnas HAM mengelola laporan ini.
Kerja kerja yang akan dilakukan bagaimana?
Dan ujungnya nanti kalau kemudian ditemukan ada indikasi dugaan.
Ada pelanggaran HAM di balik TWK ini akan seperti apa?
Ya, yang pasti kami akan upayakan proses ini secara transparan.
Polemik dasarnya memang soal transparansi.
Baik proses maupun prosedur yang dipilih.
Nah, kami upayakan ini supaya transparan.
Dan hasilnya nantinya ya pasti akan kami rekomendasikan kepada presiden.
Dan tentu saja kepada Komisi tiga.
Kami juga diingatkan oleh Komisi.
Ada satu pasal yang memberikan laporan untuk kasus-kasus yang
Apa namanya, yang perhatian publik.
Nah, tapi saya mau ngomong tadi agak kelupaan.
Dan tadi diingatkan oleh Mas Isnur.
Diingatkan oleh Pak Arsul.
Soal stigma sebenarnya.
Jadi kalau tadi ada pertanyaan,
Adakah pelanggaran HAM?
Walaupun ini belum dilakukan.
Apa namanya, belum dilakukan investigasi secara mendalam.
Penyelidikan secara mendalam.
Tapi di depan mata itu potensial stigma.
Jadi gara-gara ini nggak lolos materi kebangsaan.
Terus nggak ada bagaimana menyikapi ini.
Itu akhirnya stigma yang bisa muncul adalah.
Ini anti Pancasila, ini tidak kebangsaan dan
Dan lain sebagainya. Padahal tadi katanya Bang Arsul.
Yang terorisme yang sudah terbukti gitu ya.
Melakukan pengeboman dan lain sebagainya ditangkap.
Merupakan jaringan mereka.
Itu negara kita punya program namanya deradikalisasi.
Pemulihan untuk kembali lagi ke bumi pertiwi ini.
Kelompok masyarakat yang menyadari bagaimana nilai-nilai masyarakat.
Nah, ini di tengah polemik pegawai KPK ini.
Yang sekarang tinggal 51.
Jadi persoalan serius.
Kasus-kasus di Komnas HAM itu banyaknya soal stigma.
Di stigma anti Pancasila, kasus Tanjung Priok.
Akhirnya banyak yang mati.
Bahkan tidak hanya mereka di momentum itu.
Tapi juga anak cucunya.
Di yang lain ada di stigma soal kelompok kiri.
Ada di stigma soal kelompok kanan, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya.
Karena stigma itu dalam konteks hak asasi manusia sangat serius.
Karena dia tidak hanya menyenggol nantinya.
Tuhan fisik, nyawa dan sebagainya.
Tapi juga keperdataan ekonomi dia nggak punya akses.
Diskriminasi akan terus berlangsung.
Oleh karenanya, salah satu memang kenapa kami responnya cepat.
Potensial pelanggaran yang basisnya ada praduga.
Ada stigma kayak begini.
Dan ini di kreasi sudah ada begitu.
Nah, ini yang harus kita jaga bareng-bareng.
Semangat kita adalah bangsaan.
Jangan sampai gara gara ada stigma.
Untuk siapa pun dan oleh siapa pun jadinya kebangsaan kita tercermin.
Nah, itu yang tadi saya lupa untuk ngomong bahwa.
Kalau yang soal apakah ada pelanggaran seperti yang dikatakan oleh Mas.
Dan teman-teman itu secara potensial ada.
Ini harus diuji oleh Komnas HAM.
Apakah betul demikian?
Ya, makanya penting untuk memanggil atau mengundang pimpinan KPK.
Dewan Pengawasnya, BKN dan sebagainya.
Yang memang terlibat dalam proses tersebut.
Diskusi yang sangat menarik Bang Arsul, Ca Anam dan juga Bang Isnur.
Mari kita akan lihat bagaimana perkembangannya ke depan.
Kita tunggu juga kerja dari Komnas HAM.
Dan juga upaya mungkin perlawanan yang lain dari pegawai KPK.
Dinyatakan tidak lolos TWK akan seperti apa?
Mari kita akan simak ke depan akan bagaimana.
Terima kasih banyak Bang Arsul, Bang Isnur, Canam.
Terima kasih sudah bergabung di diskusi pada malam hari ini.
Sehat selalu, selamat malam.
Selamat malam. Terima kasih Mas Renhat, Mas Anam, Bang Arsul.